Terima kasih Anda masih bersama CNN Indonesia Today.
Westlife menggelar konser Westlife The 20 Tour 2019 di ICE BSD Tangerang Selatan pada Selasa dan Rabu malam 6 hingga 7 Agustus mendatang.
Ya, konser Westlife ini merupakan reuni untuk menandai kembalinya boy band yang sempat vakum sejak tahun 2000.
Konser Westlife bertajuk The 20 Tour 2019 ini merupakan konser reuni pertama band ini setelah terakhir kali melakukan konser kurang lebih 7 tahun yang lalu, yaitu pada tahun 2012 di Dublin.
Band yang beranggotakan Shane, Nicky, Kian, dan Mark menghibur kurang lebih sekitar 10.000 penonton yang hadir di ICE BSD.
Mereka menyanyikan kurang lebih 18-an lagu melalui dua macam penampilan, yaitu penampilan dengan full musik dan juga penampilan akustik.
Tentu saja mereka tak lupa menyanyikan lagu-lagu hits mereka seperti If I Let You Go, Flying Without Wings, dan juga Uptown Girl.
Yang menarik adalah konser hari ini pada 6 Agustus yang sudah sold out merupakan konser tambahan.
Konser aslinya dilakukan pada 7 Agustus 2019 ini.
Tentu saja hari tambahan di 6 Agustus ini diadakan karena saat penjualan tiket untuk 7 Agustus dijual ketika pada
Tanggal 28 Maret lalu sold out hanya dalam waktu kurang dari 6 jam.
Tentu saja promotor dan pihak Westlife ingin terus memberikan penampilan terbaik bagi fans-fans mereka di Indonesia.
Dan konser 2 hari di Jakarta ini hanyalah pembuka bagi 3 konser lain yang akan dilakukan di Indonesia saja.
Yaitu yang ada di Yogyakarta, Palembang, dan juga Semarang.
Tentu saja bagi para fans Westlife masih bisa menyaksikan penampilan band ini di venue yang sama.
Azalea Pinata, Windri Hawadis, Tangerang Selatan.